Sudah ada koresponden CNN Indonesia Wida Subianto di Surabaya, Jawa Timur.
Wida, hingga sore ini apakah sudah ada hasil investigasi dari penyebab amblesnya Jalan Raya Gubeng?
Masih banyak kemungkinan, ini yang dinyatakan oleh Wakil Wali Kota Surabaya.
Yang siang tadi ini melakukan peninjauan langsung bersama dengan petinggi dari beberapa kepala dinas.
Pemerintah Kota Surabaya. Kemudian juga yang tentunya adalah tim ahli.
Bangunan gedung dari pemerintah Kota Surabaya.
Dan sekali lagi yang dinyatakan baik Wisnu Sakti Buwana maupun Muji.
Ini selaku tim ahli bangunan gedung pemerintah Kota Surabaya menyatakan masih banyak kemungkinan.
Meskipun kalau kami melihat dari kasat mata, kemudian juga beberapa pakar ini menyatakan.
Ini jelas adanya longsoran tanah yang ke arah barat atau sisi tepat di belakang Rumah Sakit Siloam.
Ini adanya longsoran ini jelas ada pergerakan tanah dari areal jalan raya.
Menuju kawasan tempat penggalian dari pembangunan basement dari Rumah Sakit Siloam.
Dan di situ dinyatakan oleh beberapa pakar memang karena tidak kuatnya papan penyangga tanah.
Atau istilahnya ini jembatan penyangga tanah yang digunakan jalan.
Jadi memang galian ini tepat berada di samping Jalan Raya Gubeng.
Atau di bagian belakang Rumah Sakit Siloam ini berbatasan langsung dengan jalan.
Dan penyangga dari batasan antara galian kemudian dengan jalan ini yang dirasa tidak kuat.
Nah, apakah penyebabnya karena memang konstruksi papan penyangga tanah ini tidak kuat?
Atau memang ada faktor lain?
Ini yang diungkapkan oleh Wakil Wali Kota Surabaya Wisnu Sakti Buwana.
Misalnya terkait dari derasnya aliran air bawah tanah karena memang ini musim penghujan.
Atau mungkin juga kondisi tanah yang dinyatakan jenis aluvial.
Atau tidak begitu padat sehingga ada pergeseran.
Yang jelas ini masih didalami dan pemerintah kota Surabaya sendiri.
Memasrahkan penyelidikan ini sendiri ke tim Labfor Mabes Polri.
Kemudian juga dibantu oleh tim Labfor Polda Jawa Timur.
Dan hasilnya ini yang dinantikan, namun begitu Wakil Wali Kota Surabaya menyatakan.
Prioritas utama sebenarnya adalah perbaikan Jalan Raya Gubeng ini sendiri.
Di belakang saya ini Eva, tepat ini adalah ada objek vital penting di Jawa Timur.
Yakni Stasiun Gubeng yang radiusnya kurang dari
1 km dari lokasi amblesnya Jalan Raya Gubeng ini.
Kemudian juga di sebelah depan saya atau di sisi sebelah selatan amblesnya lokasi ini.
Ini merupakan Jalan Sumatera yang menghubungkan dengan Jalan Kertajaya.
Ini juga masuk areal perkampusan, misalnya Universitas Airlangga Surabaya.
Dan juga pusat niaga dan juga perkotaan di tengah kota Surabaya.
Jadi memang dengan adanya amblesnya jalan ini beberapa dampak misalnya seperti lalu lintas.
Ini memang banyak pengguna jalan yang harus memutar.
Selebihnya juga dengan fasilitas lain seperti PDAM.
Karena memang saluran utama PDAM di Jalan Raya Gubeng ini terputus.
Di antaranya pipa berdiameter 100 mm dan 150 mm dan langsung tadi pagi dilakukan perbaikan.
Namun belum bisa sepenuhnya diganti.
Karena itu aliran air PDAM di kawasan Jalan Raya Gubeng, kemudian Jalan Raya Nias,
Kemudian Jalan Bali, Jalan Sumatera, termasuk juga di Rumah Sakit Siloam, ini aliran airnya mengecil bahkan berhenti.

Surya Sembada Kota Surabaya sendiri ini menyiasati di antaranya dengan distribusi alur air dari jalur lain.
Atau juga dropping air tangki secara gratis yang bisa menghubungi call center dari PDAM Surya Sembada.
Belum lagi juga aliran listrik.
Tadi malam warga sekitar amblesnya tanah ini juga merasakan pemadaman listrik.
Karena memang selain tiang saluran listriknya ini ikut roboh, kemudian juga terbawa oleh.
Tanah longsor. Kemudian ini juga ada pemadaman sengaja oleh PDAM untuk menghindari adanya.
Korsleting ataupun hal-hal kecelakaan bersifat elektrikal listrik lainnya di areal amblesnya tanah.
Namun tadi pagi kawasan sekitar amblesnya ini listriknya juga sudah diperbaiki, namun khusus untuk
Beberapa bangunan yang tepat berada sekitar amblesnya, misalnya bangunan Bank BNI, kemudian juga
Toko tas Elizabeth ini dimatikan sepenuhnya untuk menghindari hal-hal yang tidak diinginkan.
Ya Wida, kalau kemudian tadi Anda katakan Jalan Raya Gubeng yang ambles ini merupakan lokasi yang cukup sentral.
Artinya banyak memang pengendara atau pengguna lalu lintas yang seharusnya melewati jalan tersebut dengan amblesnya.
Maka akan mengganggu aktivitas dari warga.
Apakah kemudian ada himbauan khusus terutama bagi warga ataupun karyawan perkantoran yang berada di sekitar lokasi ambles?
Ataupun yang kerap menggunakan Jalan Raya Gubeng ini untuk beraktivitas?
Jadi seperti Bank BNI ini sendiri, ini juga tadi pagi kami melihat ada pengamanan aset, yakni stok uang cash dan juga stok yang ada di ATM ini diamankan, dipindahkan ke kantor BNI terdekat.
kemudian juga bni juga mengambil aset
Memberikan himbauan untuk nasabah yang akan melakukan transaksi di BNI Raya Gubeng ini dialihkan ke bank BNI lainnya, cabang lainnya yang ada di kota Surabaya.
Kemudian kalau jelas untuk toko tas ini juga sudah tidak beroperasi.
Sementara untuk Rumah Sakit Siloam sendiri ini baik direkturnya, kemudian juga kepala marketing, saya sempat menghubungi tadi, ini menyatakan bahwa seluruh kegiatan rumah sakit masih berjalan dengan normal.
Baik pasien rawat inap, kemudian juga rawat jalan.
Ini masih berjalan seperti biasa, masih menerima termasuk juga pasien gawat darurat. Ini Rumah Sakit Siloam menyatakan masih menerima dan juga beroperasi secara normal.
Namun kalau saya melihat sendiri, jadi Rumah Sakit Siloam ini ada tepat di belakang kanan saya, Eva. Kemudian jalan ini kan jelas sudah disterilkan, Jalan Raya Gubeng ini aksesnya ini satu-satunya adalah dari Jalan Karimun Jawa.
Dan itu adalah satu jalur.
Dan ini adalah satu jalur.
Dan Eva sendiri bisa melihat di belakang saya, ini masih banyak masyarakat yang ingin melihat langsung amblesnya jalan di Jalan Raya Gubeng ini.
Sehingga meskipun Rumah Sakit Siloam ini menyatakan operasional berjalan seperti biasa, namun jelas saja akses menuju ke rumah sakit sendiri ini tidak selancar biasanya.
Dan ini tentunya perlu diperhatikan masyarakat bila mana ada kejadian atau sakit gawat darurat bila menuju ke Rumah Sakit Siloam.
Ya, Wida, tadi Anda mengatakan bahwa saat ini fokusnya adalah melakukan rehabilitasi atau perbaikan Jalan Raya Gubeng yang ambles ini.
Tapi kalau melihat dampak atau kerusakan yang terjadi, pastinya prosesnya tidak mudah dan juga tidak sederhana dan tidak bisa cepat.
Targetnya sendiri yang ditetapkan oleh Pemda untuk proses rehabilitasi perbaikan jalan itu kapan?
Setidaknya ini yang dinyatakan oleh Muzi selaku dari tim ahli bangunan gedung pemerintah Kota Surabaya yang tadi melakukan tinjauan langsung ke lokasi amblesnya dan juga melakukan pembicaraan dengan pihak manajemen Rumah Sakit Siloam.
Jadi kalau 5 hari ini menurutnya adalah dengan sistem pembangunan jalan kembali dengan sistem susun di mana per tiap 20 cm diadakan penebalan, kemudian 20 cm penebalan lagi.
Kemudian baru ketika sampai tinggi tertentu sesuai standar dari jalan Raya Gubeng ini baru diaspal. Ini kalaupun semua bahan peralatan ini tersedia dan siap, ini prosesnya memakan waktu 5 hari.
Kemudian Wakil Wali Kota Surabaya sendiri Wisnu Sakti Buwana menyatakan untuk pendanaan kami tanyakan dari mana, apa pun asal yang tercepat.
Jadi memang ada pembicaraan dengan Rumah Sakit Siloam untuk menyediakan segala yang dibutuhkan.
Rumah Sakit Siloam harus mensupport.
Namun untuk mempercepat pengembalian Jalan Raya Gubeng ini, pemerintah Kota Surabaya akan melakukan upaya secepatnya, misalnya bisa diperbolehkan menggunakan APBD, maka bisa menggunakan dana APBD.
Yang jelas harus ada penyelesaian secara cepat karena sekali lagi ini tidak hanya mempengaruhi arus lalu lintas saja, namun juga perekonomian, pendidikan, karena sekali lagi lokasi ini berada di kawasan sentral, juga kawasan strategis dan juga dekat dengan objek-objek.